Angin puting beliung menerjang kawasan permukiman di lereng Gunung Sumbing, Temanggung, Jawa Tengah pada Minggu sore.
Akibatnya puluhan rumah rusak parah.
Hingga Senin pagi, masyarakat masih bergotong royong membersihkan puing.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah tersebut, namun kerugian diperkirakan hingga puluhan juta rupiah.
Beginilah kondisi rumah yang rusak setelah diterjang angin puting beliung di Desa Gondosuli, Kecamatan Bulu, Temanggung, Jawa Tengah.
Kencangnya hembusan angin membuat puluhan rumah warga rusak parah dan beberapa pemilik rumah harus mengungsi.
Petugas gabungan dari BPPD Temanggung, Banser dan warga hingga Senin siang masih melakukan perbaikan atap rumah dan membersihkan puing.
Rata-rata kerusakan terjadi pada bagian atap yang terbuat dari genting dan seng.
Selain itu, mobil milik warga mengalami kerusakan pada bagian kaca.
Menurut salah satu warga, Herianto, angin puting beliung terjadi bersamaan dengan hujan.
Angin dari arah selatan menuju
Utara itu tampak berputar.
Ada 5 menit. Waktu itu sama hujan deras nggak, Pak? Ya hujan tapi nggak deras.
Waktu itu Bapak sama keluarga lagi di mana?
Apa aja, Pak, yang rusak, Pak?
Ya, apa, sengnya kabur semuanya.
Menurut Kepala BPD Temanggung, Gito Walngadi,
Angin puting beliung menerjang tiga titik.
Yakni Dusun Gondosuli, Dusun Purwosari, dan Dusun Pasuruhan.
Rumah rusak yang tiga di antaranya cukup parah.
Jadi ada angin kencang yang mengakibatkan 35 rumah.
3 rusak berat dan 32 rusak ringan.
Di berapa dusun itu, Pak?
Ada di tiga dusun.
Di Dusun Pasuruan, di Dusun Purwosari, dan di Dusun Bogosuri.
Rata-rata kerusakannya seperti apa, Pak?
Rata-rata kerusakan atap genting ya.
Selain mendata kerusakan untuk meminimalkan jumlah korban jiwa.
BPBD Temanggung terus melakukan sosialisasi dan mengimbau warga.
Agar mencari tempat yang aman bila terjadi hujan disertai angin.
Heri Sugiarto, Temanggung, Jawa Tengah.
Hujan angin menerjang Kecamatan Gandusari, Kabupaten Blitar, Jawa Timur Minggu petang.
Akibatnya dua rumah warga rusak tertimpa pohon roboh, belasan pohon dan tiang listrik tumbang.
Senin pagi warga serta perangkat desa Semen.
Kecamatan Gandusari bergotong royong memotong pohon yang tumbang dan melintang ke jalan.
Jalan utama penghubung desa macet akibat pekerjaan pemotongan pohon itu.
Pengendara roda-roda 2 maupun roda 4 terpaksa harus berhenti.
Sebelumnya dalam rekaman video amatir, sejumlah warga panik saat terjadinya puting beliung.
Di Desa Semen, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Blitar, Minggu petang.
Warga yang merekam di dalam rumah histeris karena angin yang berhembus kencang dan berputar-putar.
Meski berlangsung singkat, angin puting beliung menyebabkan tiang listrik roboh.
Dan aliran listrik di 5 desa padam. Dampak dari puting beliung bahwasanya ada dua rumah tertimpa pohon, jalan raya macet karena PLN juga mati total. Terus jalur lalu lintas kemarin juga macet, kita alihkan ke arah yang lain.